Dari Nyimas Rarasanta, Nyimas Gandasari, Nyimas Selawati, dan juga Surawisesa. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afini fi badanina. Allahumma afini fi syam'ina. Allahumma afini fi basarina. La ilaha illa anta. Alhamdulillah.
Tubuhmu sudah berangsur-angsur sembuh.
Pukulan jahat Argadana. Sekarang aturlah dirimu. Aturlah tenaga dalammu sendiri. Dan sembuhkanlah sendiri. Insya Allah akan.
Berangsur-angsur sembuh atas pertolongan Allah yang
jangan lakukan apa yang saya lakukan
Tenang saja, Gusti Ratu. Aku bisa menghadapi mereka.
Lagi pula, Gusti Ratu dibutuhkan di sana untuk mendampingi Gusti Prabu.
Baiklah, berhati-hatilah Raka.
Baik, Gusti Ratu.
Dengar, Kian Santang.
Kamu boleh saja selamat dari jurus membekukan air.
Tapi ingat, kamu tidak akan selamat dari jurusku yang baru.
Jurus pedang maya.
Jadi, jurus itu bernama jurus pedang mati.
jurus pedang maju
Benar-benar jurus yang mengerikan.
Pedang harus dilawan dengan pedang.